Wakil Presiden Jusuf Kalla mengungkapkan bela sungkawa atas kecelakaan pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Yusuf Kala mengatakan seluruh pihak tengah melakukan evakuasi terhadap sejumlah penumpang dan awak pesawat.
Menurut Kalla, Komisi Nasional Keselamatan Transportasi juga akan mengusut kecelakaan ini.
Korban daripada Lion Air yang sebagai kita ketahui mendapat kecelakaan di dekat Karawang. Mudah-mudahan ini memberikan kita semua dorongan agar baik perusahaan juga regulator atau pengawas ini lebih ketat lagi menjaga sistem kita.
Karena pesawat terbang kan sangat rentan apabila tidak ada pengawasan yang ketat.
Gitu kan, daripada hal ini. Baik pada saat waktunya, walaupun juga termasuk apabila yang mau terbang, supaya semua introspeksi dirilah bahwa sistem kita agar baik.